Meskipun terhenti di babak semifinal Uber Cup 2022, namun prestasi atlet bulu tangkis Indonesia harus terus kita apresiasi.
Dukungan juga terus kita berikan dengan harapannya atlet muda Indonesia ini bisa makin mencetak prestasi lagi secara konsisten.
Sudah terhubung melalui Zoom dengan Pak Daryadi yang merupakan CEO dan juga founder dari majalah Bulu Tangkis.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam Mbak Maifri, apa kabar?
Alhamdulillah sehat. Terima kasih banyak Pak Daryadi sudah berkenan.
Malam ini ngobrol dengan CNN Indonesia Connected.
Sebelumnya pasti sudah menyaksikan juga pertandingan-pertandingan terutama atlet kita di Uber Cup 2022.
Kita berikan apresiasi termasuk bagi atlet atlet muda yang di sana.
Kalau kita ingat sorotannya Bilkis ya Pak ya, waktu itu luar biasa prestasinya mengalahkan pemain nomor satu dunia asal Jepang.
Kalau melihat kondisi seperti ini, apa sih Pak yang bisa kita evaluasi dari jalannya Uber Cup 2022?
Ya, saya kira apa yang dicapai oleh tim Putri Indonesia memang hadir di ajang Piala Uber adalah pemain-pemain yang sebetulnya lapis kedua.
Karena memang lapis pertama ada Grego, kemudian Putri KW, mereka lebih fokus berangkat ke Hanoi untuk tampil di ajang SEA Games.
90% adalah pemain yang baru pertama kali tampil di ajang Piala Uber.
Dan mereka memang luar biasa tampil nothing to lose.
Artinya mereka tergabung bersama tim Jepang, kemudian Prancis dan Jerman.
Di luar dugaan mereka bisa mengalahkan tim Prancis dan Jerman.
Ini saya kira prestasi yang luar biasa.
Jadi ketika berhadapan dengan Jepang memang sudah diperkirakan akan sulit untuk menghadapi Jepang dengan kekuatan penuhnya.
Namun di luar dugaan kita lihat.
terima kasih pak
Bilqis yang dinaikkan, yang tadinya ada dia adalah tunggal ketiga.
Naik ke tunggal pertama berhadapan dengan Aken dan bisa menang mengalahkan Akane Yamaguchi.
Tentu ini seperti menutup kekalahan 1-4 ya dari yang kita dapat dari Jepang.
Karena memang prestasi yang dicapai oleh Bilqis boleh dibilang menjadi catatan yang luar biasa.
Dan walaupun memang tetap tidak mampu mengantar Indonesia.
Untuk melaju ke semifinal.
Tapi memang target ataupun pencapaian di perempat final, saya kira ini adalah sebuah hal yang luar biasa.
Terutama buat para pemain yang memang tampil boleh dibilang baru pertama kali.
Karena memang mereka boleh dibilang minim sekali dengan pengalaman.
Dan peringkat mereka kan boleh dibilang jauh semua.

Artinya jauh sekali dibandingkan dengan katakanlah pemain-pemain dari Jepang, dari Tiongkok.
Yang rata-rata adalah menurunkan pemain utama.
Ini kesempatan berharga pastinya buat Bilqis, Komang, Aisyah ya.
Mereka bisa tampil di event ini.
Karena kalau tidak di event seperti Piala Uber ini, mereka boleh dibilang hampir tidak mungkin ketemu dengan Akane.
Ataupun ketemu dengan ya karena peringkat mereka tidak memungkinkan untuk mereka untuk bisa tampil di turnamen level tinggi.
Paling tidak kan kalau untuk main berhadapan dengan Akane itu minimal.
Setidaknya di turnamen-turnamen.
Level super 300, 500, 750, atau 1000.
Sementara peringkat mereka dengan yang masih ada di luar 200.
Paling minim mereka hanya bisa main ditampil di turnamen Super 100.
Ataupun juga yang levelnya masih internal seri ataupun juga international challenge.
Jadi ini kesempatan berharga saya kira.
Ini pengalaman mahal yang dia dapat.
Walaupun sebetulnya kalau melihat apa yang didapat ini,
Mudah-mudahan ini jadi awal kebangkitan ya.
Buat bulu tangkis putri Indonesia yang saya katakan situasinya memang sedang tidak baik-baik saja.
Saya katakan demikian.
Saya sudah menyaksikan bagaimana Susi Susanti di tahun 90 ketika itu berjaya di Asian Games.
Kemudian di Asian Games Beijing.
Kemudian tahun 92 ketika dia mendapatkan medali emas di Olimpiade Barcelona.
Saya juga hadir di sana melihat.
Artinya itulah yang menjadi puncak kejayaan.
bahkan di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat
Ketika Indonesia di kandang sendiri menjadi juara di Piala Uber.
Dilanjutkan di 96 di Hong Kong.
Dan itu adalah pemain-pemain yang memang masih usia-usia muda.
Dan kita melihat di situ bahkan ketika Susi mendapatkan medali emas itu di usia 20, di Olimpiade masih berusia 20 tahun.
Bahkan tahun 94 kita punya pahlawan yang namanya Mia Audina.
Usianya 14 tahun.
Nah, ini menarik karena kan bagaimana kemudian pertanyaan besarnya.
Agar bakat-bakat muda Indonesia ini bisa terus dilatih.
Regenerasinya terus jalan.
Jadi tidak mandek, tidak gaspol di awal saja nih Pak Daryadi.
Tapi bisa terus konsisten prestasinya baik.
Misalnya contoh-contoh seperti Gregoria Mariska, kemudian Bilkis ini saat ini.
Jadi momentumnya harus dimanfaatkan seperti apa sih Pak Daryadi?
Ya, saya kira kalau boleh dibilang Komang, Bilqis.
Ini kan pemain-pemain yang sebetulnya mau dibilang muda juga enggak juga.
Mereka kan kelahiran 2002, artinya usia mereka sudah 20 tahun.
Aisyah, kemudian juga usia kelahiran 2002.
Saya punya pembanding yang namanya An Seyang yang saat ini berada di peringkat 4 dunia dari Korea.
Itu kelahiran 2002, artinya seumuran dengan Komang, seumuran dengan Bilqis, selisih 1 tahun.
Seumuran dengan Putri Kusuma Wardani yang saat ini bermain di Hanoi.
Tapi coba lihat rekor bermain dia.
An Se-young di usia 20 tahun, rekor bertanding dia.
Coba lihat yang namanya Phitayakorn Chaiwan yang dari Thailand.
Kelahiran 2021, artinya hanya selisih 1 tahun.
Peringkatnya 21 dunia.
Berapa catatan pertandingan dia dalam karirnya?

Sekarang kita tengok pemain-pemain kita.
Komang yang kelahiran 2002 peringkatnya 200.
Baru mencatat 62 kali bertanding.
Bilqis yang kelahiran 2003 hanya selisih 1 tahun.
Baru bertanding 48 kali.
Atau Aisyah, kelahiran 2002, baru mencatat 79 kali tanding.
Ini menggambarkan bagaimana jam tanding ini akan sangat menentukan.
Jadi ketika mereka, saya melihat mereka kan baru pada mulai masuk nih di pelatnas di Januari.
Di usia yang saat ini.
Baru dikatakanlah, saya melihat sih usia 20 tahun itu sudah ketinggalan gitu loh.
Ayo kita flashback ketika zaman Mia Audina tahun 94.
Dia menjadi pemain Indonesia yang mengantarkan gelar juara di Piala Uber, mengalahkan Zhang Ning.
Waktu itu usia 14 tahun.
Berapa usia dia ketika mulai ditempa?
Kan nggak mungkin usia dia baru tahun itu juga di tempat.
Artinya benar-benar dari umur 13-12 tahun pun dia sudah benar-benar ditempa dengan baik.
Diberikan kesempatan bertanding yang banyak.
Dan inilah yang tentunya menjadi PR kita buat PBSI juga.
Bagaimana pemain ini memang harus diberikan kesempatan bertanding yang banyak.
Tapi itu kan juga membutuhkan investasi.
Artinya ujung-ujungnya adalah biaya.
Karena untuk memberangkatkan.
Flashback ketika tahun 2009 dia menjadi juara dunia junior.
Di usia 14 tahun.
Padahal kejuaraan dunia junior itu untuk anak-anak 19 tahun.
Dia 14 tahun menjadi juara.
Tapi ketika di usia 14 tahun dia menjadi juara, langsung fokus.
Setahun dia bisa main sampai minimal 18 sampai 20 turnamen.
Nah, anak-anak kita ini bermain itu nggak lebih dari 5 turnamen setahun.
Jadi bayangkan bagaimana perkembangannya ketika pemain-pemain ini dengan jam terbang yang minim bisa ngejar pemain-pemain.
Padahal kalau kita nonton pertandingannya, nggak jauh.
Beda banget kok kualitasnya.
Artinya ngelawan gitu lah.
Walaupun secara peringkat.
Iya kan, bahkan Bilqis pun bisa mengalahkan Akane.
Itu menandakan ini pemain peringkat 333 loh.
Ternyata nggak gampang Akane ngelawan Uriel dan terbalik malah kalah. Ya.
Sempat jadi kekhawatiran.
Sempat juga kemarin bincang juga dengan ayahnya Bilqis.
Joko Suprianto juga salah satu bintang bulu tangkis Indonesia tahun 90.
Betul. Yang kekhawatiran beliau sangat wajar.
Ini apa cuma sini aja gitu loh.
Nah, berikutnya terus programnya apa? Itu yang dikhawatirkan.
Saya melihat anak-anak ini kalau terlalu banyak diparkir ya, dalam artian hanya ada latihan, latihan, latihan, tapi minim jam bertanding.
Turnamennya, saya kira akan berat.
Mbak Maifri.
Kata kuncinya adalah memberikan ruang sebesar-besarnya untuk bisa terus punya jam tanding yang tinggi.
Karena kalau bertanding itu nggak cuma melatih skill aja ya Pak ya.
Tapi mentalnya juga terlatih di sana.
Bagaimana menghadapi lawan.
Dalam hal ini kita lihat aja contohnya Bilqis.
Di situ dia mampu dengan peringkatnya saat ini melawan peringkat satu dunia gitu ya.
Dan semuanya itu bisa terjadi hanya lewat pemberian ruang bagi para atlet ini untuk bisa bertanding lebih banyak lagi setiap tahunnya.
Setiap saat begitu ya.
Terima kasih banyak Pak Daryadi sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Dan kita berharap juga prestasi luar biasa terus bisa dicetak oleh para atlet muda kebanggaan Indonesia.
Terima kasih Pak, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Mevri.